Sudah ada koresponden CNN Indonesia Iwan Hermawan di Ranai Natuna, Kepulauan Riau.
Ya, selamat pagi Iwan. Iwan, terkait dengan pelanggaran yang terjadi di Laut Natuna.
Apa ada informasi terkini terkait hal ini?
Ya baik, terima kasih Maggie dan Yuda.
Dan sampai saat ini situasi di sini masih tetap seperti kemarin.
Dan dari TNI sendiri masih terus melakukan penambahan kekuatan di sini.
Di antaranya adalah kemarin yang dari informasi dari yang kami pantau adalah.
Terdapat 7 kapal perang Republik Indonesia yang sudah berpatroli di sekitaran Laut Natuna Utara.
Dan ada satu juga dari kapal dari Bakamla dan nantinya akan ditambah juga dengan dua kapal Bakamla.
Jadi total dari instansi pemerintahan Indonesia, dari TNI AL maupun dari Bakamla.
Total nantinya akan ada 10 kapal yang akan berpatroli di sekitaran Laut Utara Natuna ini.
Dan selain kapal-kapal perang juga kemarin kami pantau.
Di sekitaran pangkalan udara di Natuna ini.
Ada 4 buah pesawat F-16 yang tadi disebutkan sudah mendarat sekitar pukul 12 siang kemarin.
Dan kemudian juga kami juga memantau ada satu buah pesawat Hercules yang juga sudah standby di Natuna.
Dan selain itu juga ada satu helikopter SAR tempur yang juga standby di Natuna.
Dan selain itu juga ketika sore harinya mendarat juga pesawat patroli maritim CN-235 milik TNI Angkatan Laut.
Jadi pesawat ini juga akan memperkuat kekuatan pengintaian dan patroli maritim.
Untuk melakukan patroli di sekitaran Laut Utara Natuna yang sebelumnya hanya ada satu buah pesawat intai maritim strategis dari TNI Angkatan Udara dan satu buah Kasa 212 patroli maritim dari TNI Angkatan Laut. Dan nantinya Presiden Jokowi direncanakan
Pada pukul 10 ini akan tiba di Natuna dan Presiden Jokowi juga akan melakukan peninjauan secara langsung situasi di sini dan kemudian juga akan dikabarkan juga akan melakukan ikut pelayaran di sekitaran Laut Utara Natuna. Dan sementara itu kemarin juga dari Panglima Komando Gabungan Wilayah Pertahanan 1.
Juga sudah melakukan patroli udara.
Dan hasilnya adalah di sekitar Laut Utara Natuna di jarak sekitar 130 mil utara Laut Utara Natuna.
Posisinya masih tetap seperti hari-hari kemarin.
Jadi di situ masih ada sekitar 3 kapal Coast Guard Cina.
Dan kemudian juga ada satu kapal pengawas perikanan Cina.
Dan juga sekitar 30-an kapal nelayan Cina yang beroperasi di sekitar jarak 130 mil utara Laut Utara Natuna.
Dan kapal-kapal kita juga masih di situ.
Jadi antara Indonesia dengan China masih tetap bertahan.
Melakukan penguasaan laut di sekitar utara Laut Natuna Utara ini.
Maggie dan Yuda.
Ya, Iwan, tadi Anda menyebut sudah ada penambahan kekuatan dari Coast Guard Indonesia.
Dan apakah benar ada penambahan kekuatan dari Coast Guard Tiongkok sendiri?
Ya betul, memang kemarin sempat beredar di media sosial juga.
Dan juga sudah dikonfirmasi oleh Kepala Bakamla.
Bahwa memang ada pergerakan dua kapal Coast Guard Cina.
Dari kepulauan sekitar kepulauan di Laut Cina Selatan.
Yang dikuasai oleh Cina.
Namun demikian belum diketahui apakah memang dua kapal yang bergerak ini adalah untuk mengganti.
Sekitar 3 kapal Coast Guard Cina yang sudah berpatroli sekian lama di sini.
Atau mereka melakukan penambahan kekuatan juga.
Kita belum tahu sampai sejauh mana kedua kapal, pergerakan kapal tersebut.
Apakah sudah sampai hari ini sudah mencapai sekitar 130 mil utara Natuna tersebut?
Atau masih dalam perjalanan.
Dan juga kita masih belum mengetahui apakah dua kapal tambahan dari Cina itu.
Untuk melakukan pergantian atau penambahan kekuatan di
Namun yang jelas sampai saat ini dari Indonesia sendiri total nanti akan ada sekitar 10 kapal.
Yang akan berpatroli untuk pengamanan laut utara di utara Natuna ini. Maggie dan Yuda.
Ya, Iwan, Anda katakan ada 10 kapal yang akan bersiaga dari pihak TNI.
Angkatan Laut maupun pihak dari Indonesia sendiri di kawasan Kepulauan Natuna.
Lalu ke depannya apakah memang proses negosiasi masih menunggu di pemerintahan?
Antara Indonesia dan China.
Ataupun pemerintah Indonesia diwakili oleh TNI Angkatan Laut bisa melakukan tindakan pengusiran secara langsung.
Ataukah masih menunggu negosiasi seperti itu?
Bagaimana sebenarnya kondisi yang ideal dalam kondisi saat ini?
Sikap Indonesia sendiri dalam penguasaan Laut Utara Natuna ini adalah tidak melakukan negosiasi.
Apa pun terhadap zona ekonomi eksklusif Indonesia yang memang sudah diakui pada UNCLOS tahun 82 tersebut.
Namun demikian, yang harus dilakukan saat ini oleh Indonesia adalah tetap menghadirkan kapal-kapal kita.
Baik kapal dari TNI Angkatan Laut, Bakamla, dan juga kapal-kapal nelayan masyarakat sipil.
Karena memang penguasaan laut ini diperlukan untuk memastikan bahwa zona ekonomi eksklusif Indonesia ini.
Harus dimanfaatkan oleh Indonesia sendiri. Jadi memang situasinya adalah sampai saat ini adalah Indonesia dengan China juga saling adu kuat.
Dan adu tahan lama di sekitar zona ekonomi eksklusif Indonesia yang berjarak 200 mil dari bibir pantai Indonesia.
Dan kemarin juga ditegaskan juga oleh Pangkogabwilhan bahwa Indonesia, TNI Angkatan Laut utamanya,
Akan melakukan pengusiran secara persuasif dan jangan sampai terpancing untuk melakukan tembakan pertama.
Kepada kapal-kapal instansi dari Cina maupun kapal-kapal nelayan Cina itu.
Maggie dan Yuda.
Ya Iwan, tadi Anda menyebut kita akan mengadu kuat dan juga mengadu bisa tahan sampai berapa lama.
Dan berapa lama ini, apakah ada batasan waktu yang sudah Anda dapatkan informasinya?
Ya, sampai saat ini memang dari Pangkogabwilhan sendiri kami sempat menanyakan tentang berapa lama patroli akan dilakukan di Laut Utara Laut Natuna ini.
Dan ia menyebutkan bahwa memang untuk operasi siaga tempur laut ini tidak ada batas waktu yang ditentukan.
Dan bahkan kemarin juga salah satu dari 10 kapal dari Indonesia itu, kapal Angkatan Laut itu yang dikerahkan adalah kapal tanker.
Itu adalah satu kapal tanker Angkatan Laut yang nantinya akan standby di utara Laut Natuna ini.
Jadi kapal-kapal yang melakukan patroli bisa melakukan pengisian bahan bakar maupun logistik di tengah laut.
Jadi tidak perlu kembali ke pangkalan dan kemudian kembali berpatroli lagi karena memang jarak yang untuk melakukan patroli itu.
Yaitu sekitar 130 mil di utara Natuna ini, itu ditempuh jaraknya cukup jauh sekitar 8 jam untuk perjalanan kapal perang.
Kapal perang Indonesia semuanya akan standby terus di situ dan didukung juga dengan kapal logistik.
Jadi mereka tetap bisa bertahan di lautan tanpa harus melakukan pendaratan atau isi bekal ulang logistik ke Natuna dulu.
Dan kemudian balik lagi untuk melakukan patroli.
Jadi mereka tetap bisa standby di utara Laut Natuna Utara itu.
Dan tidak ada batas waktu yang ditentukan untuk sampai kapan nanti patroli-patroli ini akan terus berlangsung di utara Natuna ini.
Baik, terima kasih Iwan Hermawan.
berbaporkan langsung dari natuna selangor
Selamat bertugas kembali.